Memasuki 77 tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
Kepala negara menjabat hingga kini tidak lepas.
Dari penggunaan mobil dinas kepresidenan.
Termasuk presiden pertama kita, Bung Karno.
Ya, tapi Lia dan pemirsa pasti tidak tahu ya.
Kalau mobil dinas kepresidenan pertama di Indonesia.
Bukan dimiliki dengan membeli.
Melainkan hasil curian. Curian.
Ya, berikut ini liputan selengkapnya. Ini loh mobil yang pantas untuk seorang presiden. Bung Karno sempat tertawa pada saat itu ya kan, sempat tidak percaya juga, sempat tertawa. Nah, tapi
Mulai saat itulah mobil itu diserahkan kepada Bung Karno dan dipakai oleh Bung Karno untuk tugas kenegaraan.
Mobil dinas kenegaraan.
Kini menjadi hal yang melekat pada seorang.
Kepala negara setingkat raja.
Perdana Menteri, ataupun Presiden.
Mobil dinas kepala negara dibuat dengan
Standar keamanan dan keselamatan ekstra tinggi.
Kaca anti peluru, bodi mobil tahan ledakan,
Serta fitur keamanan lain.
Menjadi kriteria wajib untuk mobil pemimpin dunia.
Di masa kini.
Memasuki 77 tahun kemerdekaan Republik Indonesia,
Setiap kepala negara yang menjabat.

Juga melekat loh dengan penggunaan mobil dinas kepresidenan.
Dan sekarang saya akan mengajak Anda
Untuk kembali ke 77 tahun yang lalu.
Semua bermula dari gedung Kementerian Perhubungan ini.
Yang dulu berfungsi sebagai
Kantor Departemen Perhubungan Otoritas Jepang.
Sahabat Presiden pertama Indonesia.
Bung Karno, yakni Sudiro, tertarik.
Pada mobil mewah milik pejabat Departemen Perhubungan Otoritas Jepang.
Yang dianggapnya cocok untuk membantu tugas seorang presiden Indonesia.
Yang baru saja merdeka.
Dimintanya kunci mobil tersebut dari tangan sang sopir pribadi.
yang kebetulan adalah seorang pribumi.
Kemudian bersama rekan lainnya,
Diam-diam, dibawalah mobil itu ke rumah Bung Karno.
Di Jalan Pegangsaan Timur, nomor 56, Jakarta.
Mobil bersejarah tersebut kini
Berada di Museum Gedung Joang 45 Jakarta.
Buick Limited keluaran 1939 inilah.
Yang menjadi mobil dinas pertama Presiden pertama RI, Bung Karno.
Dibuat di pabrik Buick yang berada di kota Detroit, Amerika Serikat.
Mobil berplat Republik 1 ini.
Pertama kali digunakan oleh Presiden Soekarno.
Sebagai mobil dinasnya pada tahun 1945 hingga 1945.
Di mana persisnya Presiden Soekarno.
Biasanya duduk dalam perjalanan dinas ini, Mas?
Biasanya beliau ya sama lah seperti kita sekarang ya.
Duduk di mana pun biasanya masuk mobil ya di situ dia duduk.
Tapi memang dia lebih sering duduk itu biasanya di sebelah kanan.
Persis di belakang pengemudi berarti?
Sekali di sebelah kanan.
Beliau duduk di sini.
boleh saya buka nih mas
Jadi ini dalamnya Mas ya.
Ini berarti semua interiornya masih original.
Ya, masih asli, masih original, masih kita pertahankan sampai saat
Tempat duduknya, karpetnya, semua masih asli.
iya semuanya masih asli
Wah, luar biasa ini.
Boleh saya coba duduk ke dalam, Mas?
Silakan, spesial boleh.
Kesempatan langka ini saya bisa masuk ke dalam mobil ini.
Selain bersejarah, mobil yang pada 2022 ini telah memasuki usia 83 tahun itu.
Memiliki spesifikasi dan ciri khas.
Hingga layak digunakan sebagai mobil dinas seorang kepala negara seperti Bung Karno.
Dengan mesin tersebut, mobil ini bisa menghasilkan tenaga 141 horsepower dan juga torsi 365 Nm.
Di zamannya, mobil ini punya tenaga yang sangat besar.
Nah, selain itu, Buick 8 Limited juga punya bobot sekitar 2 ton, panjang wheelbase 3,5 meter, dan juga panjang mobil 4 meter.
Dengan ukuran ini, mobil Buick 8 Limited bisa menampung sekitar 6 orang penumpang.
Sesuai dengan namanya, Buick 8 Limited dibuat secara terbatas.
Jumlahnya hanya 1.451 unit saja di seluruh dunia.
Dan konon, mobil ini hanya satu-satunya loh di Indonesia.
Dibanding mobil dinas kepresidenan yang pernah digunakan terdahulu,
Mobil dinas kepresidenan tunggangan Presiden Joko Widodo.
Jadi yang paling canggih dalam sistem keselamatan dan keamanannya.
Yang digunakan Presiden Jokowi dibuat khusus untuk sejumlah pemimpin negara di dunia.
Mobil dinas kepresidenan sejatinya digunakan untuk bisa menunjang tugas dan juga keselamatan para pemimpin negara.
Tapi, setujukah Anda dengan anggapan bahwa mobil dinas kepresidenan juga bisa mendongkrak kewibawaan sang pemimpin negara?
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Jakarta.